Baik, untuk membahas hal ini bergabung bersama kami ada Sugiono Saputra, peneliti LIPI.
Mas Sugiono, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Oke, Mas Sugiono, kita tahu spekulasi asal muasal penyebaran virus corona di Wuhan ini juga ramai diperbincangkan di media sosial.
Kabarnya dari pasar seafood Huanan yang menjual komoditas seperti hewan liar, ular dan juga kelelawar.
Yang ada banyak banget videonya yang cukup mengganggu begitu ya.
Banyak masyarakat Tiongkok ternyata dengan mudah memakan hewan ini secara mentah mentah gitu.
Tapi sebetulnya apa yang dimiliki, kandungan apa yang ada di komoditas ini sehingga bisa menyebabkan virus seperti corona?
Baik, sebetulnya kalau dijadikan sebagai sumber makanan, mungkin hewan seperti kelelawar ataupun ular, mereka memang sumber protein yang tinggi ya, dan rendah lemak.
Tapi memang resiko biologisnya juga ada.
Kalau misalkan proses.
Pengolahannya atau proses masaknya memang tidak betul, bisa jadi mereka juga membawa patogen-patogen yang masih bisa menginfeksi manusia.
Kalaupun kalau mereka membawa gen-gen patogen seperti itu.
Tapi yang jelas tidak semua satwa liar memang mengandung atau membawa coronavirus.
Kalaupun mereka ada, belum tentu juga bisa menimbulkan penyakit infeksi yang bisa ditularkan.
tapi memang harus memasaknya yang benar yang tepat begitu mas sugiono
Oke, artinya sebenarnya makanan makanan atau hewan hewan itu yang tidak lazim untuk dimakan begitu.
Punya kandungan yang baik, punya protein yang baik.
Tapi harus cara memasaknya yang benar, yang tepat begitu Mas Sugiono.
Tidak seperti yang kita lihat di media sosial dimakan secara mentah-mentah.
Ya, saya kira begitu ya. Itu untuk mengurangi resiko biologis dari hewan-hewan liar tersebut.
Gitu. Karena memang kalau kita lihat berdasarkan hasil banyak dari hasil penelitian.
Yang menyebutkan bahwa jenis hewan seperti kelelawar, mereka memang reservoir alami dari berbagai virus yang cukup mematikan gitu.
Maksudnya cukup bisa membuat fatal gitu ketika menginfeksi manusia.
Seperti contohnya pada kasus Ebola di Afrika itu juga berkorelasi kuat dengan kelelawar.
Kemudian kasus MERS dan SARS.
Yang tentu juga kalau dua
Ini memang tergolong dalam keluarga coronavirus, sama dengan new coronavirus.
Kita tahu hewan persebarannya yang pertama di mata rantai pertamanya ada kelelawar, Mas Sugiono.
Tapi kalau melihat penyebarannya dari hewan hewan yang berbahaya ini punya pengaruh besar.
Kemudian hubungan antara hewan dan manusia ini juga berbahaya tidak ketika ada lingkungan yang sama atau justru ketika hewan tersebut sudah dimakan?
Sebetulnya kalau bahayanya, ketika kita memang berinteraksi langsung dengan.

Interaksi langsung tersebut bisa lewat makanan, bisa juga memang interaksi langsung ya dengan hidup gitu, mungkin hewan yang berada di sekitar kita gitu.
Nah, sebetulnya ada banyak faktor yang menyebabkan hewan-hewan tersebut bisa jadi keluar dari habitat aslinya dan istilahnya mengekspansi manusia.
Itu bisa juga dari akibat dari banyak aktivitas manusia yang bisa.
Merusak keseimbangan ekosistem gitu. Misalkan saja deforestasi, kemudian banyak hal-hal lain seperti pertambangan gitu.
Yang itu bisa merusak habitat-habitat hewan tertentu sehingga hewan tersebut keluar dari sarangnya dan mengekspansi kita gitu, termasuk ya perumahan penduduk misalkan seperti itu.
Jadi hal-hal tersebut juga berkontribusi terhadap tingginya interaksi kita dengan satwa liar.
Sekarang. Kemudian juga mungkin dengan pengaruh perubahan iklim dan segala macam.
Gen yang dibawa oleh hewan tersebut juga mengalami mutasi-mutasi atau seleksi genetik.
Nah, mereka kadang mutasi tersebut jadi tidak baik gitu. Salah satunya bisa menyebabkan penyakit infeksi yang ditularkan ke manusia.
Oke, tapi kalau kita berbicara soal konsumsi hewan yang tidak lazim.
Ada banyak sugesti atau mungkin.

Unquote kepercayaan gitu ya.
Dengan memakan daging hewan yang tidak biasa ini akan jadi kuat.
Akan jadi apa namanya sehat, sembuh dari penyakitnya segala macam.
Apa penjelasan ilmiahnya, Mas Sugiono?
Ya, mungkin itu bisa disebabkan oleh sugesti dari masing-masing orang ya.
Apa namanya, kepercayaan mungkin turun temurun dari leluhur gitu.
Tapi sekali lagi saya kurang begitu paham tentang penjelasan ilmiah dari manfaat tersebut.
Karena memang beberapa yang saya baca belum ada bukti ilmiahnya.
Secara fakta hasil penelitian gitu.
Tapi bisa jadi, kalaupun kita tidak menemukan kasus-kasus terkait penyakit infeksi dari hewan-hewan lain tersebut,
Mungkin karena memang hewan tersebut tidak membawa patogen.
Atau hewan tersebut membawa virus, tapi virus tersebut tidak bisa menginfeksi manusia gitu.
Nah, kalau kita berkaca dari kasus corona di Wuhan, Mas Sugiono.
Ada beberapa negara seperti salah satunya kita Indonesia.
Juga punya pasar yang menjual komoditas hewan yang tidak biasa untuk dikonsumsi.
Salah satunya di Sulawesi juga makanan apa namanya sup kelelawar kalau tidak salah.
Catatan yang harus diperhatikan?
Pengolahannya itu yang terutama gitu.
Jadi ketika mulai proses pengolahan atau penangkapan itu juga paling kita sekarang kita harus lebih waspada lagi.
Karena berkaca pada kasus Wuhan dan kasus Guangdong atau kasus SARS itu juga berasal dari satwa liar gitu.
Hingga saat ini memang belum ditemukan virus atau coronavirus dari kelelawar di Indonesia yang bisa menginfeksi.
Tapi kita tidak tahu ke depan seperti apa gitu, karena memang banyak patogen-patogen baru atau virus-virus baru memang yang bermunculan akibat ya.
Perubahan dunia ini yang begitu cepat.
Oke, baik, terima kasih banyak Mas Sugiono Saputra sudah berbincang-bincang dengan kami di CNN Indonesia Connected malam ini.